Kalian akan mendapatkan hukuman dari Raden Abikara.
Pajak yang kami tanggung sangatlah berat.
Bukan hanya setahun sekali.
Bahkan 2 sampai 3 kali, Raden.
Benarkah itu Demang?
Kau telah menarik pajak berkali-kali.
Tapi pajak itu saya setorkan ke istana, Raden.
Tidak saya pakai sedikit pun, Raden.
Istana tidak menerima pajak berkali-kali dalam setahun.
Ada apa ini?
Ada apa ini?
Tidak usah ikut campur. Ya. Ya.
Justru saya mau ikut campur.
Ada masalah apa ini, Paman?
Dia mencuri uangku.
Apakah paman mencuri uang paman itu?
Paman, mencuri itu tidak baik.
Allah marah, nanti tangan paman dipotong.
paman mencuri uang paman itu tidak baik
sebaiknya paman kembalikan uang paman itu
Sebaiknya paman kembalikan uang paman itu.
Karena mencuri itu dosa.
Ini saya kembalikan.
Tapi aku tidak butuh obat itu. Aku butuh uangku.
Sebaiknya paman tenang dulu.
Bagaimana ciri orang sakti mandraguna itu? Aku tidak melihatnya dengan jelas, Guru. Orang.
Sakti Mandraguna itu yang telah mengembalikan aliran darahku seperti semula. Lalu ia pergi.
Begitu saja. Coba kau ingat-ingat lagi. Aku ingin berterima kasih padanya, tapi aku kehilangan jejak.
Lantas? Dan pada saat itu, aku bertemu dengan guru yang sedang bersama Bunda.
Guru, percayalah, aku Abikara.
Apa yang kalian lakukan? Raden Abikara, ayo cepat lari.
Ampun, ampun Raden, jangan bunuh kami.
Rasakan kalian. Sekarang terimalah pembalasan dari Raden Abikara. Raden, hamba Demang Ginding mengaturkan sembah.
Kepada Raden Abikara. Kenapa mereka menyerangmu, Paman?
Raden, jangan panggil hamba paman. Ah, hamba jadi tidak enak hati. Panggil saja Demang seperti yang
Raden lakukan pada hamba. Baiklah, Demang.
Sebenarnya apa yang terjadi? Begini.
Raden, para penduduk.

Kalian menolak untuk membayar pajak.
Kami sudah tidak sanggup lagi membayar pajak.
Untuk makan saja susah.
Kalian akan mendapatkan hukuman dari Raden Abikara.
Pajak yang kami tanggung sangatlah berat.
Bukan hanya setahun sekali.
Bahkan 2 sampai 3 kali, Raden.
Benarkah itu Demang?
Kau telah menarik pajak berkali-kali.
Tapi pajak itu saya setorkan ke istana, Raden.
Tidak saya pakai sedikit pun, Raden.
Istana tidak menerima pajak berkali-kali dalam setahun.
walau apa saja
Ini uang hasil.

Ampuni kami, Raden.
Kami akan membayar pajak dengan baik, Raden.
Ampuni kami, Raden.
Aku tidak akan memarahi kalian.
Kembalikan uang itu kepada mereka.
Apakah benar ini, Raden?
Kalian tidak akan dipungut pajak.
Kejadian seperti ini terulang lagi.
Temuilah aku di istana.
Aku akan menyelesaikannya.
Syukur kepada Dewa Tagung.
Yang seharusnya kau lindungi.
Bukan untuk diperas.
Hamba berjanji tidak akan melakukannya lagi, Raden.
Bukan kepadaku kau bersalah.
Tapi kepada mereka.
Jadilah Demang yang baik.
Aku melihat kejadian seperti ini terulang lagi.
Tidak akan melakukannya lagi, Raden.
Saya pamit, Raden.
terima kasih raden
terima kasih raden
aneh sekali abikara

Aku akan menang.
Gurumu, Kartaseta, pasti akan senang dan bahagia mendapatkan potongan kepalamu.
Beristirahat sejenak di sini. Siapkan tekad dan semangat sebelum kita menggebrak.
Izinkan hamba, Gusti Prabu. Hamba ingin memberi semangat untuk
Murid perguruan Mawar Bodas. Aku izinkan.
Dengar semuanya. Sebentar lagi kita akan gempur kandang.
Wesi, kita kerahkan semua kemampuan kita untuk menyelamatkan Jaka Lalan.
Apa kalian siap menghadapi kekuatan kandang wesi?
Sih.